Diguyur hujan deras selama 2 hari, sebuah rumah di Kota Banjar ambruk.
Ambruknya rumah juga dipengaruhi oleh struktur bangunan yang mulai rapuh.
Sementara di Kecamatan Rajadesa, Kabupaten Ciamis,
Wilayah yang terkena bencana tanah bergerak semakin meluas.
Rumah milik Suryana, warga Binangun, Kota Banjar, ambruk pada hari Selasa.
Selain bagian atap dan genting, dinding rumah bagian belakang juga rata dengan tanah.
Beruntung Suryana dan istrinya bisa menyelamatkan diri.
Mereka langsung kabur setelah mendengar suara benturan di atap rumah.
Selain karena guyuran hujan lebat,
Ambruknya rumah korban juga diduga akibat bangunan rumah sudah rapuh termakan usia.
Bagaimana takut di dalam.
Sementara itu bencana tanah bergerak terjadi di Desa Tanjung Sari.
Kecamatan Rajadesa, Kabupaten Ciamis.
Awalnya retakan tanah terjadi di beberapa dusun dan merusak puluhan rumah pada Jumat lalu.
Namun pergerakan tanah terus meluas ke dusun-dusun lainnya.
Sedikitnya 147 rumah warga rusak berat maupun ringan.
Akibatnya warga pun mulai mengungsi ke tempat yang lebih aman.
Ya, rusak tuh di belakang.
Takut ya kalau dihuni.
Ya, takut malam masuk mengungsi.
Kalau malam.
Siang sini.
Kalau siang di sini mantaunya ya.
Harapannya seperti apa, Pak?
Ya, harapannya mau baik lagi.
Kalau direlokasi mau nggak kira-kira?
Petugas BPBD menghimbau warga untuk meningkatkan kewaspadaan.
Terutama ketika hujan deras kembali mengguyur.
Tim Liputan, Transmedia.